Operasi pemburuan kelompok Santoso atau Operasi Tinombala 2016 di Poso diperpanjang.
Operasi gabungan Tentara Nasional Indonesia dan Kepolisian ini dilanjutkan lagi hingga 3 bulan mendatang.
Sampai kelompok Mujahidin Indonesia Timur dilumpuhkan.
Hampir-hampir tidak ada celah lagi bagi kelompok Mujahidin Indonesia Timur pimpinan Santoso.
Untuk meloloskan diri dari kejaran aparat Satuan Tugas Operasi Tinombala 2016.
Kelompok intinya berhasil diurai menjadi beberapa kelompok kecil dan terpecah ke dua wilayah.
Yakni di Tampolore, Lembah Napu, dan Pesisir Poso.
Semua jalur masuk dan keluar kota Poso, Sulawesi Tengah.
Utamanya di wilayah Tampolore, Lembah Napu, dan pesisir Poso disekat.
Pemeriksaan ketat dilakukan terhadap mobil angkutan umum maupun barang.
Semua tanda identitas diri, surat-surat angkutan, dan juga isi angkutan barang diperiksa.
Salah satu pos pemeriksaan yang paling ketat adalah Pos Hae di perbatasan Poso Pesisir Selatan dan Lembah Napu.
Jalur umum ini dipasangi portal untuk memperlambat laju kendaraan.
Pos ini dijaga oleh Satuan Brimob Kelapa II Depok, Jawa Barat dan Batalion Infanteri 714 Sintuwu Maroso Poso.
Aparat bersenjata lengkap tidak ingin kecolongan seperti kasus penembakan polisi.
Oleh anggota kelompok Santoso pada 9 Februari 2016 lalu.
Yang menewaskan Brigadir Polisi Kepala.
Wahyudi Saputra di Sangginora, Poso Pesisir Selatan.
Operasi Tinombala dilanjutkan, kita ada pergantian tugas.
Jadi ada beberapa anggota yang memang kita ganti karena waktunya.
Maunya operasi ini cepat, kalau segera selesai, tertangkap ataupun menyerah, kelompok yang ada di atas sana.
Poso itu segera selesai.
Aparat gabungan TNI dan Polri tengah menyisir hampir seluruh wilayah-wilayah berhutan.
Primer dan sekunder dengan topografi berbukit dan dilewati arus sungai deras.
Tujuannya untuk memperkecil ruang gerak kelompok Santoso.
Jafar Gebuah, Palu.